Berada di ketinggian 1.200 meter di atas permukaan laut,
Desa Werebo di Kabupaten Manggarai, Nusa Tenggara Timur.
Kerap dihiasi kabut saat pagi hari.
Warga desa adat yang menjadi objek wisata Pulau Flores ini.
Masih mempertahankan tradisi atau budaya leluhur mereka.
Butuh perjuangan untuk dapat tiba ke desa ini.
Saya harus mendaki kira-kira selama 2 hingga 3 jam dari kaki gunung di Desa Denge.
Medannya tak mudah.
Sebab rute pendakian berupa jalan setapak di tengah hutan yang belum terjamah.
Walau jalannya cukup terjal dan melelahkan.
Saya dihibur oleh indahnya pemandangan alam dan sejuknya udara pegunungan.
Selama pendakian saya juga sering berpapasan dan saling menyapa dengan warga desa setempat.
Keramahan warga yang saya temui menambah semangat saya.
Untuk bisa segera mencapai Desa Wairebo.
Setelah mendaki selama lebih dari 2 jam,
Akhirnya saya tiba di Desa Wairebo.
Letih saya pun hilang seketika melihat indahnya pemandangan alam pegunungan.
Dipadu dengan indahnya arsitektur rumah-rumah adat di desa ini.
Ternyata capek juga ya trekking selama 2 jam.
Namun semuanya terbayarkan ketika melihat pemandangan di sini.
Selamat datang di Desa Wae Rebo.
Utama atau yang disebut Mbaru Gendang.
Jakarta vaka oqo.
op ait angas ambang muak buak madaii diernewahkan not

Jadi kakak di sini bukan lagi orang dari Jakarta. Jadi kakak di sini sudah dianggap keluarga besar Wae Rebo ya.
Jadi itu arti dari ritual itu tadi.
Desa Adat Wairebo memiliki 7 rumah adat yang disebut Mbarunia.
Satu rumah adat dihuni 6 sampai 8 kepala keluarga.
Di dalam Baruniang, masyarakat dapat memasak dan menyimpan kayu bakar untuk keperluan sehari-hari.
Kakak kalau boleh tahu, aktivitas sehari-hari warga Wae Rebo tuh seperti apa?
Kalau di sini rata-rata petani kopi semua ya.
Terus kalau untuk tiap hari mereka itu bapaknya itu ke kebun, terus mamanya itu mereka lebih ke tenun ya.
Kopi dan menenun.
Ya, kopi dan menenun.
Kakak, ini total jumlah rumah yang ada di sini ada berapa?
Kalau di sini itu ada 7 rumah, yang itu rumah utamanya di sini namanya Mbaru Gendang.
Ya, dan.
Di dalamnya itu terdiri dari 8 kepala keluarga. Ya.
Kalau yang lain ini itu namanya Baruniang ya. Baruniang. Ya.
Di dalam Baruniang ini terdiri dari 6 kepala keluarga.
Jadi total di sini penduduk di Wae Rebo ada berapa?
Kalau di sini totalnya hampir 700-an orang.
Ratusan orang ada ya.
Warga desa Wae Rebo sangat mempertahankan kearifan lokal.
Seperti mengolah biji kopi yang telah dipanen secara tradisional.
Serta menenun kain untuk dipakai.
Sehari-hari. Desa Wae Rebo telah
sehingga mereka bisa membuatnya lebih mudah
Sebagai warisan budaya dunia.
jadi mereka bisa membuatnya lebih mudah
belas.
Sebuah pengalaman berharga dalam catatan perjalanan saya menuju timur Indonesia.
Tepatnya Desa Wairebo.
Tak sulit untuk bisa jatuh cinta pada desa ini.
Dengan segala keterbatasan dan upaya warga setempat melestarikan tradisi.
Yang diwariskan leluhur mereka.
Cukup di Desa Wae Rebo di Indonesia aja.
Tika Beremau, Himawan Amri, Riki Maulana, Manggarai, Nusa Tenggara Timur.